Udah bulan Desember aja nih. Biasanya di akhir dan awal tahun banyak produk yang menawarkan diskon besar.
Great Sale, Night Sale, dan banyak istilah lainnya untuk pesta diskon.
Baik di mall atau toko online, semuanya sibuk memotong harga.
Nah, biasanya banyak yang tergiur dengan diskon besar.
Ini akibatnya kantong jadi jebol.
Banyak barang yang dibeli mangkrak nggak berguna.
Kita coba bahas yuk bagaimana cara mengatur keuangan agar kantong tidak jebol gara-gara pesta diskon.
Bersama saya Brenda Andrina, inilah Infonomic.